Haringga Sirila, supporter Persija Jakarta yang tewas akibat dikeroyok oleh supporter Persib Bandung atau Bobotoh pada Minggu siang kemarin,
Dikenal sebagai pemuda yang baik dan rajin.
Di mata para tetangganya, almarhum selalu ambil bagian pada setiap kegiatan di tempatnya tinggal.
Rumah kediaman almarhum Haringga Sirila yang tewas karena dikeroyok oknum pendukung Persib di Stadion Gelora Bandung Lautan Api pada Minggu siang kemarin terlihat terkunci rapat.
Keluarga sejak Minggu malam sudah berangkat ke Bandung untuk menjemput jenazah almarhum untuk kemudian dibawa ke kampung halamannya untuk dimakamkan.
Hanya warga dan pengurus wilayah Jalan Bangun Nusa RT 9 RW 3, Cengkareng Timur, Cengkareng, Jakarta Barat yang tampak ada di depan rumahnya.
Almarhum Haringga merupakan sosok pemuda yang baik dan rajin di mata para tetangganya.
Almarhum yang belum memiliki pekerjaan tetap ini selalu ambil bagian dalam setiap kegiatan yang ada di tempat tinggalnya.
Ya, beliau juga belum ada kerja tetapnya Pak, cuma hanya kerja serabutan aja.
Kata ya kalau ada kegiatan bangunan, ya kerja di bangunan, itu Pak kegiatan sehari-harinya.
Sementara itu, petugas Kecamatan Cengkareng sesuai instruksi dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan memberikan santunan kepada keluarga almarhum jika sudah kembali ke Jakarta.
Kami menghimbau sebagai aparat kecamatan dan mungkin nanti Muspida.
Pada warga yang kebetulan ingin menyaksikan pertandingan sepak bola antara Persib dengan Jakarta, tetap tidak berbuat anarkis atau tidak melakukan balas dendam, apa pun alasannya.
Sebelumnya, aksi kekerasan yang dilakukan oknum Bobotoh terjadi pada Minggu siang terhadap almarhum Haringga Sirila di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Akibat pengkeroyokan itu, Haringga pun tewas di lokasi.
di flying alter sekali lagi
teru seru ker swordmanrilt langsung punya sistem kamu
ini enak banget